Partai Gerindra membenarkan proses pertemuan antara Prabowo Subianto dan Megawati Soekarnoputri masih terus disiapkan.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan saat ini rencana pertemuan masih dicarikan waktu yang tepat.
Sebelumnya, Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad sempat memberi sinyal bahwa pertemuan Prabowo dan Megawati akan terlaksana usai putusan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sekarang sedang mulai dicocokkan waktu-waktunya dan mudah-mudahan agenda ini tidak terlalu lama lagi akan disampaikan ke hadapan publik. Isu.